Aparat gabungan kepolisian Polrestabes Makassar bersama Brimob Polda Sulsel.
Langsung menghentikan ratusan warga yang telah mengambil paksa jenazah yang dirawat.
Dengan penanganan COVID-19 di salah satu rumah sakit swasta di Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Kamis dini hari.
Keluarga korban yang tidak terima dengan hal tersebut sempat melakukan perlawanan hingga kericuhan pun terjadi.
Di mana satu orang di antaranya terpaksa ditangkap polisi.
Usai peristiwa ini, polisi lalu melakukan mediasi terhadap keluarga korban dan pihak rumah sakit.
Pihak keluarga pasien yang diketahui berjenis kelamin pria dengan umur sekitar 50 tahun itu.
Menolak jenazah dikebumikan dengan protokol kesehatan COVID-19 lantaran hasil swab dari pihak rumah sakit belum keluar.
Setelah dilakukan negosiasi, pihak keluarga akhirnya bersedia mengembalikan jenazah kembali ke rumah sakit.
Kanit Reskrim Polsek Panakukang Ibtu Iqbal Usman mengatakan.
Kini tengah melakukan pemeriksaan lebih lanjut dan menunggu.
Hasil swab terhadap jenazah untuk menentukan proses pemakaman.
Sedang melaksanakan pengamanan di Rumah Sakit Awal Bros.
Di mana ada salah satu jenazah yang pasien.
Hendak diambil paksa oleh pihak keluarga, namun kami berhasil mengamankan.
Sehingga jenazah dibawa kembali ke kamar jenazah Rumah Sakit Awal Bros ini.
Sebelumnya, korban yang meninggal ini masuk ke
Rumah sakit dengan keluhan sakit jantung dan asma pada Rabu dini hari.
Dan dinyatakan meninggal dunia pada Rabu malam.
Untuk mencegah terjadinya peristiwa serupa, anggota polisi disiagakan di lokasi.
Mengingat jumlah keluarga korban yang banyak dan masih berkerumun di rumah sakit.
Reinhard Soplantila, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.